Nggak ada lagi ya? Tapi ini karena ambrol kan, bukan karena ada ledakan atau apa kan? Kayak makanya belum tahu apa. Kenapa? Yang mana, Pak? Ini.
Bisa. Kalau mau depan jadi dari belakang boleh. Dari belakang bisa nggak, Pak?
makanya belum baik
Mas, sebelumnya apakah Mas ada pernah melihat ada retak di lantai tersebut atau bagaimana?
Belum pernah, ini baru kali ini saya melihat.
Jadi belum ada sempat.
Terus ketika bunyi itu langsung ramai suara gemuruh gitu.
Tapi ini karena ambrol kan, bukan karena ada ledakan atau apa.
Makanya belum baik ya, Pak.
Orang di atas, ada yang di bawah juga. Yang di bawah contohnya para pekerja karyawan.
Juga dari resepsionis, security, dan karyawan. Oke.
Mas, apakah di bawah itu Mas khawatir ada juga yang tertimpa reruntuhan?
Mas, kira-kira Mas dengernya sekali.
Roboh atau ada beberapa kali?
Sekitar 4 kali, Kak.
Jadi kayak ya sekitar 4 kali robohan gitu jadi. Iya. Ada berapa?
Yang di dalam ini satu.